Tapi bukan hanya orang tua baru saja nih yang harus menghadapi tantangan dalam raising a child begitu.
Karena nanti ke depannya ada masalah gadget yang juga harus diperhatikan.
Berangkat dari keprihatinan dengan banyaknya anak-anak yang kecanduan gadget atau gawai.
Sekelompok pemuda desa di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Mengembangkan kampung lali gadget alias lupa gadget.
Wah, ini bagus juga nih idenya, coba kita lihat ya.
Jadi di sini anak-anak tidak menggunakan gawai atau gadget sama sekali.
Dan justru asik bermain dengan berbagai permainan tradisional.
Ikuti kunjungan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto ke Kampung Lali Gadget.
Percaya nggak kalau di bumi tercinta kita ini ada nama jalan
Nama resminya ini adalah Jalan Lali Gajat atau Jalan Lupa Gajat atau Gawai.
Kenapa kok bisa seperti itu?
Karena memang masyarakat di sekitar sini ini berkomitmen untuk anak-anaknya.
Bermain dengan permainan tradisional dibandingkan bermain dengan gadget.
Lebih-lebih sampai kecanduan game online.
Nah, seperti apa?
Selamat datang di Kampung Lali Gadget.
Di Desa Pagerngubuk, Kecamatan Wonoayu, Kabupaten Sidoarjo,
Pemandangan anak-anak asik bermain permainan tradisional.
Yang sudah sulit ditemui di era saat ini.
Justru bisa ditemukan dengan mudah setiap harinya.
Dan berbagai permainan tradisional lainnya.
Tak hanya permainan tradisional,
Ada permainan berbasis kearifan lokal seperti panen hasil pertanian.
Permainan berbasis olahraga profesional seperti panjat tebing.
Permainan berbasis budaya seperti kesenian barongan dan wayang.
Kamu dibandingin sama main handphone, senengan mana?
Karena main.
Main permainan tradisional lebih seru daripada permainan.
Oh begitu ya, jadi nggak kalah ya sama handphone ya, main wayang ya.
Lokasi permainan ini ada di halaman-halaman rumah warga.
Yang dijadikan base camp Kampung Lali Gadget.
Di base camp pun disediakan pojok literasi yang biasa disebut gubuk baca.
Kecanduan gadget ini yang belum banyak ditanggulangi.
Kami mengambil langkah ini dan banyak orang yang tertarik untuk ikut.
Mulai diintensifkan 3 tahun terakhir, perubahan pun mulai dirasakan warga.
Memangnya perubahan sangat drastis sekali.
Dulunya anak-anak itu lupa sama belajar.
Untuk dia kegiatannya itu sama HP terus.
Sekarang sudah perubahan drastis karena banyak permainan tradisional di sini.
Kerap mendapat kunjungan dari berbagai daerah.
Para pemuda penggerak pun mengonsep event permainan besar setiap 2 bulan sekali.
Dengan peserta mencapai ratusan anak perharinya.
Ke depan menghadapi perkembangan zaman,
Kampung Lali Gadget diarahkan tidak hanya anti gadget sepenuhnya,
Namun lebih mengarah ke bijak menggunakan gadget.
Wida Subianto, Aga Dipa, Sidoarjo, Jawa Timur.